Dia menjadi atlet memang banyak tantangannya ya.
Salah satu tantangan terbesar adalah bagaimana bisa membagi waktu antara latihan dengan kegiatan belajar di
Betul sekali, ini di masa pandemi, para atlet kini harus menjalani sekolah daring di tengah-tengah kesibukan latihan.
Yang tentunya membutuhkan konsentrasi ekstra.
Sayangnya, informasi berikut ini sekaligus menutup perjumpaan kita pagi hari ini di CNN Indonesia Today.
Dan juga saya Aldi Hawari.
Kami berdua pamit undur diri, selalu sehat dan sampai jumpa.
jumpa.
Di usianya yang masih sangat belia, menjalani latihan adalah rutinitas yang harus dijalani Alia Kiandra dan Amira Rahmajani tiap pagi dan sore hari.
Tapi sejak pandemi COVID-19 melanda tanah air, perhatian dan konsentrasi keduanya saat menjalani latihan harus terbagi dengan aktivitas di sekolah yang kini berjalan secara daring.
Penjelasan dari guru hingga tugas atau ulangan semua disimak.
Dan dikerjakan lewat ponsel pintar.
Biasanya kita mulai jam 6, sekolah mulai jam 7.
Jadi mungkin sejam latihan terus ngecek sekolah, terus lihat kalau ada Zoom ikut, kalau nggak ada ya selalu standby aja ngelihat HP.
Susahnya itu emang bagi waktunya sih, soalnya kan jadi susah konsen latihannya juga kalau misalnya sambil sekolah.
Tergabung di Platda DKI sejak tahun 2019.
Sejak kecil bercita-cita menjadi atlet senam nasional.
Meski sekolah secara daring adalah hal baru di masa pandemi ini,
Namun sebenarnya keduanya telah terbiasa untuk bersekolah sambil tetap menjalani latihan.
Apalagi SMP Al Azhar Rawamangun dan SMP 255 tempat mereka bersekolah.
Sangat memahami kesibukan keduanya sebagai atlet senam.
Zaman-zaman sebelum sekolah online itu aku tetap latihan pagi.
Terus sekolahnya tuh telat, kayak datang tuh jam 9-an atau setengah 9 lah.
Tapi latihannya juga mulai jam 5.
Jadi enakan sekolah online apa sekolah ketemu muka?
Online, soalnya kalau ketemu muka capek juga berangkat ke sana.
Terus kalau ketemu temen kalau udah telat kayak malu gitu.
Tim pelatih pun tak keberatan dan memberikan kesempatan bagi keduanya.
Untuk menyelesaikan kewajiban di sekolah meski di tengah-tengah latihan.
Lagi latihan, terus ada tugas dari sekolah harus ulangan.
Mau nggak mau kita kasih waktu sejenak, misalnya beberapa menit, 30 menit lah.
Menit, kalau misalnya 1 jam.
Kok selesai itu bisa kita lanjut lagi untuk latihan.
Sebagai atlet junior yang dipersiapkan menjadi pelapis,
Jalan yang akan dilalui Alia dan Amira memang masih sangat panjang.
Dan selain prestasi, edukasi tentunya juga menjadi hal penting.
Yang harus diraih oleh seorang atlet.
Erlangga Wisnuaji, Denny Irvan, Jakarta.